Kamu pasti gini. Raya, Jini, Raya. Om Jin, jangan ketawa-ketawa aja dong. Lakuin sesuatu.
Tenang aja, Bos Jun. Tenang. Sekarang ini aja. Kalau lu bener-bener raya, lu terima tantangan dari
Oke. Oke, siapa takut? Tantangan apa? Bentar ya.
Gimana kalau Jinny masuk ke dalam, terus Jinny berubah deh. Jadi yang kayak di situ tuh, yang
Bantuin Kak Raya dong, Jun.
Di kamar Kak Raya.
Ada yang mukanya percis banget kayak Kak Raya.
Jangan-jangan itu jin.
Itu Jimmy yang menyamar jadi Karaya.
Itu bener-bener mirip Kak Raya.
Usirin dong ke kamar Kak Raya ya.
Nanti aku panggilin si Om.
Om? Om siapa?
Enggak, bukan siapa-siapa.
Gini harus nelen minyak jin supaya bisa dilihat sama manusia.
Ini minyak jin yang usianya udah ribuan tahun.
Biar keluarga ini percaya kalau Jinny benar-benar anaknya yang asli.
Mau ngambil teko terus bawa gua ke negeri.
Gini harus pura-pura gak bisa ngeliat Pangeran Jin nih.
Ayo Jun, ke kamar Kak Raya yuk.
Katanya ada jin yang mirip kayak Raya.
Bener gak sih?
Ih, kok kamu ngada-ngada sih?
Udah tahu Kak Raya takut hantu, apalagi jin.
Kok jadi nakut-nakutin Kak Raya sih?
Ya, dia bohong.
Bohong dia, dia itu Jimmy.
Jadi kamu itu bukan Kak Raya ya?
Ih, apaan sih?
Ih, apaan sih, Jun?
Udah habis makanannya.
Kenapa rumah kita jadi sasaran teroris ya?
Ini bukan teroris. Ini pasti.
ini pasti jin
Loh, kok jin? Mana ada jin?
Zaman modern jin.
Wangi juga tangan Momi.
Ngurusin.
Kenapa sih, Mom?
Aduh, aduh, Boki, Boki.
Poki, Poki, jangan naik-naik.
Bogi, jangan naik berat.
Aduh, kan Popi dibilang.
Sini banyak Cina.
Kamu bukannya bantuin saya.
kamu kamu bukan yang bantuin saya
Bohongan ya.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Eh, Jika dulu ya bukan. Enggak boleh.
Kalau berani jangan sama wanita ya.
Nih, mau Uping.
Itu.
Aduh.
Bang.
Gini.
Raya, Jimmy.
Om Jin.
Tuh.
kamu pasti jinny
jangan ketawa ketawa aja dong
tenang aja bos jun
Nah, sekarang ini aja.
Kalau lu bener-bener raja, lu terima tantangan dari gue.
Oke, siapa takut?
Nih, Bos Jun.
Kita cepet-cepetan masuk ke dalam botol.
Kalau lu bisa benar-benar cepat masuk, berarti lu benar-benar raya.
Masuk ke dalam botol doang kan?
Tapi lo juga masuk kan?
Gue tuh udah ribuan tahun tinggal di teko.
Jelas-jelas ya kau bisa masuk dong.
Ya udah, sekarang aku buka nih.
Lu tidur tuh dalam botol.
Mamam tuh botol.
gini yang maunya
Sekarang taruh itu botol.
Besok kita buang itu botol.
Banget nih. Nih, hah? Hehehe. Ada makanan tuh. Aduh.
Dulu ya. Kagak, Mas Eman.
Cepat sekali jatuhnya. Sakit, sakit. Sakit, sakit. Ini gara-gara Iping.
Kenapa gara-gara Upin Ipin kali? Yang ngendarain jaga di depan siapa?
Salahin tuh ibu, sampai suruh bawa pisang. Ngapain nyalahin ibu?
Oh, Kuping aja Mak Datan.
Ini jadi.
Oh iya.
gara gara gak konsentrasi
Kagak.
Kenapa Uping lagi yang dijewer dia?
Udah, kamu pulang aja, ke.
Ntar kalau dibutuhin baru datang ya.
Siap.
Ada yang menawarin.
Udah kita tolongin.
Mau pindahan rumah ya?
Kok main pindahan rumah.
Mana suaranya ya?
Kok ada di sini, Cik?
Jin nih, siap-siap. Ah, Jinny kesel, Jinny bete, Jinny marah.
Jinny habis dibohongin sama Pangeran Jin.
Terus dimasukin ke dalam botol.
Waduh, wah, kurang ajar tuh pangeran.
berani berani sama jini
yang namanya jin pangeran
gak boleh ditinggal diam
aduh berani juga